Mewah yang disita penyidik Kejaksaan Agung antara lain adalah dua mobil sport Ferrari dan juga satu mobil sport Mercedes.
Tiga mobil ini, saudara, disita terkait dengan tindak pidana terkait dengan kasus Harvey Moeis.
Total, saudara, sudah ada 7 mobil mewah milik Harvey yang disita, saudara.
Sebelumnya Harvey dijerat pidana korupsi tata niaga komoditas Timah, wilayah izin usaha pertambangan PT Timah dan tindak pidana pencucian uang.
Itu kira-kira kasus posisinya seperti apa, Pak? Bisa dijelaskan, Pak?
Kemarin malam betul tim penyidik telah melakukan kegiatan penyitaan terhadap 3 unit mobil.
Ketiganya adalah milik tersangka HM.
Ya. Dalam rangka apa, terkait apa, tentu saja terkait dengan dugaan tindak pidana yang disangkakan terhadap yang bersangkutan.
Kejaksaan Agung, Saudara, juga menetapkan 5 tersangka baru kasus korupsi timah Rp271 triliun.
Antara lain dua pihak swasta, HL selaku beneficiary dan juga owner dari PT.
PT TIN dan juga FL selaku marketing PT TIN, saudara.
Sementara itu, tiga tersangka lain selaku regulator.
Antara lain SW, Kepala Dinas ESDM Provinsi Kepulauan Bangka Belitung tahun 2015 hingga 2019.
Kemudian ada BN PLT Kadis ESDM Provinsi Bangka Belitung bulan Maret 2019.
Dan juga ada AS selaku PLT Kadis ESDM Kepulauan Bangka Belitung yang kini menjabat sebagai Kadis ESDM.
Para regulator itu, saudara, menerbitkan rencana kerja dan anggaran biaya dari 5 perusahaan terkait untuk melegalkan perdagangan timah.
Yang diperoleh secara ilegal dari izin usaha pertambangan PT Timah.
Bahwa saudara SW, BN, dan AS masing-masing selaku kepala dinas dan selaku PLT.
bapak sodara sw bn dan as masing masing selaku plt kepulauan bangka belitung telah dengan sengaja menerbitkan
Di mana kita ketahui RKAB tersebut diterbitkan.
Meskipun tidak memenuhi syarat.
Melainkan sekedar untuk melegalkan aktivitas perdagangan timah.
Yang diperoleh secara ilegal di wilayah IUP PT Timah.
Kejaksaan Agung telah menetapkan 5 tersangka baru dan kembali menyita mobil mewah milik Harvey Moeis, Saudara.
Pengusaha sekaligus suami pesohor Sandra Dewi.
Dalam kasus korupsi timah Rp271 triliun.
Membaca alur pengungkapan kasus ini dan bagaimana dengan pengejaran aktor utama di balik kasus korupsi Timah?
Kita perbincangkan dengan pakar tindak pidana pencuci uang,
Bu Yenti Garnasih yang telah bergabung bersama kami di Kompas Petang.
Salam sehat, Bu Yenti.
Ini terus dilakukan penyelidikan, tidak hanya ada tersangka baru.
Tapi kita fokus ke penyitaan mobil.
Anda melihatnya seperti apa dalam kaitannya dengan kasus?
TPPU yang menjerat Harvey Moeis ini?
Ya kan ini kasus pertamanya adalah korupsi kan ya.
Korupsi termasuk ini tadi disebutkan korupsi karena memberikan perizinan.
Belum lagi nanti korupsi yang lainnya berkaitan dengan tata niaga timah tersebut.
Nah, dari hasil korupsi itu yang dibeli apa?
Nah, ini yang 7 mobil ini kalau menggunakan TPPU artinya apa?
7 mobil ini dibeli dari uang hasil korupsi.
Uang hasil selama pengelolaan PT Timah ini kan sudah agak beberapa lama kan.
Jadi bukan hanya mobil ya. Jadi gini, itu kan disebutkan bahwa akibat yang ditimbulkan 271 triliun.
Belum dihitung semua sebetulnya dari hasil timah sendiri itu berapa, ke mana, itu yang harus didalami juga gitu ya.
Nah, dari situ baru apakah 7 mobil ini juga dari itu kan.
Kemudian waktu itu kan ada pembelian private jet gitu kan ya.
Tapi begini, kan pasti ya.
Kalau akibat kerugiannya saja yang ditimbulkan 271 triliun, pasti ada uang, pergerakan uang juga banyak sekali.
Tujuh mobil itu nggak ada apa apanya dibandingkan itu.
Jadi harus lebih dikuatkan lagi dalam melacak hasil kejahatan itu ke mana saja.
Dan tentu saja uang uangnya itu masih ada apa tidak gitu.
Ini sebenarnya menjadi pertanyaan saya selanjutnya, Bu Yenti.
Karena dari jumlah total dampak kerugian aja ini gede banget kan.
Kalau dihitung-hitung kan juga nilainya masih belum sebanding begitu.
Nah, pelacakan yang dilakukan oleh Kejaksaan Agung saat ini nanti akan merambah ke aset-aset lain.
Kedua, apakah juga akan merambat ke pihak-pihak lain yang ternyata mereka juga terlibat loh dalam kasus ini?
Jadi nanti kan ini tersangkanya kan dari 16 sudah tambah 5 ya.
Ini kan masing-masing didekati ya, didekati dengan pendalaman-pendalaman pada 21 orang itu.
Dan juga dari 21 orang itu pernah ada transaksi atau hubungan-hubungan dengan orang-orang lain apa tidak.
Itu harusnya sudah PPATK sudah memberikan datanya itu kepada kejaksaan gitu kan.
Jadi uang-uang yang diterima dari 21 orang ini ngalirnya ke siapa saja.
Jadi jangan hanya kepada apa ya, hanya mobil gitu ya.
Pada barang-barang yang dibeli saja, tetapi juga yang diberikan kepada siapa.
Terlibat korupsi PT Timahnya, itu kemungkinan terlibatnya adalah menerima hasil korupsi dari tata niaga timah yang ilegal ini.
Sehingga mereka mereka itu yang menerima adalah bisa kita kenakan tindak pidana pencucian uang pasif gitu.
Bu Yenti sendiri melihat ini sudah sejauh mana sih ini Kejaksaan Agung mengusut kasus korupsi timah dengan total dampak kerugian 271 T ini?
Ya, kalau orangnya kan sudah banyak ya, 21 ya. Ada 21.
Ya, tetapi gini, sekarang ini paradigma pemberantasan korupsi, penjeraan pelaku tindak pidana korupsi itu tidak cukup kalau hanya menggunakan undang-undang korupsi saja, tetapi juga menggunakan undang-undang TPPU.
Dan termasuk orang yang mengalirkan itu kan kena TPPU aktif ya. Tapi untuk Indonesia, TPPU pasif itu masih sangat jarang diterapkan. Itu penting.
TPPU pasif ini dalam artian mereka yang menerima, begitu ya?
Dan itu juga sebenarnya harus diusut begitu oleh kejaksaan menurut Anda?
Iya betul, walaupun ya di undang-undang kita ancaman pidananya lebih rendah ya kalau TPPU pasif, tetapi sebetulnya di Amerika itu sama aktif dan pasif itu sama-sama ancaman pidananya.
Sama. Artinya apa? Mereka berdua itu sama-sama berbahaya untuk tidak terungkapnya kejahatan ini atau untuk tidak bisa dirampasnya kembali hasil kejahatan korupsi ini gitu.
Oke, ini kan ada pihak regulator begitu, ada sejumlah pihak dari instansi pemerintah begitu yang akhirnya ditetapkan sebagai tersangka.
Menurut Anda ini 21 tersangka ini apakah sudah sesemuanya gitu, kalau bahasa kekiniannya ini sudah ditangkap semua?
Masih ada dalangnya nih, masih ada kelas kakapnya nih yang bermain.
Yang dibalik kasus 271 T ini menurut Anda?
Bisa jadi masih ada yang lebih tingginya gitu ya, bisa ada. Dan juga bisa jadi mereka yang 21 itu hanya lebih pada level korupsinya.
Yang melakukan korupsi, terlibat dengan korupsi timahnya. Padahal kita mau kejar hasil korupsi itu dengan menerapkan TPPU.
Yaitu ketika mereka mengalirkan itu ke mana, ketika mereka mengalirkan mereka berarti dapat.
Mendapatkan kalau terbukti punishmentnya dua, yaitu dia kejahatan korupsi dan mengalirkan uang.
Dan jangan lupa orang-orang yang menerima aliran dana itu penting sekali.
Itu penting karena mereka meskipun mungkin tidak terlibat korupsinya, tetapi mereka menikmati hasil korupsinya dan itu mereka adalah TPPU pasif.
Dan itu penting sekali. Jadi kalau kita memang.
Ya, ini menarik nih Mbak Yanti ini, mengusut siapa yang menerima.
Ini kalau kita lihat kan nggak mungkin serta merta diterima, diberikan aja, pasti ada.
Deal-dealan tertentu. Kalau dari kacamata Bu Yenti nih, biasanya yang menerima tuh dari pihak-pihak mana saja?
Ya, kemungkinan pihak yang mengamankan ya.
Dalam artian kenapa korupsi ini kok sekian lama terjadi diamkan saja.
Ya itu kan kenapa ini kan sebetulnya kan ada izin yang memang sah dan kemudian diluaskan lagi.
Kemudian malah yang ilegal justru lebih luas daripada yang diizinkan.
Dan sekian lama. Ini siapa? Siapa sih sebetulnya yang satu?
Kalau nggak salah tadi malam itu udah ditangkap.
Tapi juga harus ada lagi mengapa korupsi korupsi berkaitan dengan tambang, lingkungan hidup, dan lain sebagainya itu bisa lama.
Mengapa tidak ada pengawasannya? Kenapa yang mengawasi sedemikian lemah?
Apakah ada masalah, apa ya istilahnya kong kali kong lah dengan mereka itu.
Nah, itu potensi harus dilihat.
Dan kalau memang ada itu potensi untuk sebagai pelaku juga.
Apakah pelakunya di korupsinya ataukah nanti dia dapat dari aliran dananya yaitu TPPU-nya gitu.
Baik, kita nantikan ya ini Mbak Yenti bagaimana pihak Kejaksaan Agung yang terus menyelidiki atau menyidik kasus korupsi dengan dampak kerugian 271 triliun ini.
Terima kasih pakar pidana pencucian uang.
Bu Yenti Garnasih telah bergabung bersama kami di Kompas Petang. Salam sehat.